Naik ke atas kembali.
Lalu saya tanyakan.
Om Kuat, Dek Ricky di mana?
Dek Richard di mana?
Sampaikan bahwa sedang ke sekolah anak saya.
Tapi Om Kuat tidak bawa.
Terus saya sampaikan ke Susi, Susi.
Bawa telepon enggak? Tolong telepon.
Omnya, Om Ricky dan Om Richard.
Tapi Susi juga tidak.
Mencarikan handphone saya.
Masih ingat itu jamnya jam berapa, nggak ingat ya?
Tidak ingat.
Tapi di luar sudah gelap.
Terlihat tidak dari kamar?
Lampu sudah terang.
Lampu di kamar.
Lampu sudah dinyalakan.
Berarti kan di luar sudah gelap.
Kalau lampu sudah dinyalakan.
Pada saat saudara ditemukan oleh saudara Susi itu?
Lampu sudah terang atau masih gelap?
Waktu ditemukan pertama kali.
Di bawah, duduk di lantai itu?
Masih terang itu.
Artinya berarti lampu belum nyala.
Waktu itu kayaknya belum nyala.
Belum nyala, berarti antara kita perkirakan.

Rumah saudara dengan
Terdengar nggak suara adzan masjid?
Maghrib di itu.
Terdengar nggak kalau dari rumah saudara itu?
Dari kamar saudara? Rasanya
Rasanya tidak ya.
Saudara menghubungi Richard.
Seperti diterangkan Richard.
Dia bersama Ricky.
Richard Ricky lah yang naik pertama kali ke.
Apa, lantai 2.
Sementara padahal saudara menghubungi Richard.
Richard bertugas menenangkan.
Melihat bahwa Kuat Ma'ruf sedang.
Ditanya apa pun dia tidak menjawab.
Itu akhirnya ditenangkan.
Teh atau kopi.
Terusan diajak merokok. Nah.
Ricky menemui saudara.
Apa yang saudara sampaikan?
Meralat sedikit bahwa.
Yang menelpon itu adalah Kuat.
Yang menelpon adalah Kuat. Oke.
Nah, kemudian kan.
Sama Susi.
Sudah di bawah.
Saat Ricky naik ke atas.
Oh, Susi masih di atas.
Saya menenangkan Kuat.
Jangan ribut-ribut, saya tenangkan dia supaya tidak ribut. Terus Om Kuat sampaikan.
Ibu lapor Bapak, Bu, lapor Bapak supaya tidak jadi duri dalam rumah tangga Ibu. Terus saya suruh.
Buat keluar, saya minta tolong Dek Ricky untuk panggil Dek Yosua. Oh, saudara meminta Ricky.
Untuk memanggil Joshua, itu saja. Jadi tidak ada percakapan lebih lanjut dengan Ricky? Tidak ada.
Yang Mulia. Tidak ada. Kemudian Ricky turun mencari Joshua, tidak ketemu. Maka dia langsung mengamankan.
Karena melihat ada pertengkaran antara Kuat dengan Joshua, maka dia berinisiatif untuk
Mengamankan senjata milik Joshua dan dia letakkan di atas.
Saudara tahu itu? Saya tidak tahu yang mulia. Saudara tidak tahu. Oke, kemudian bertemulah Joshua.
Joshua kemudian diajak naik ke atas melewati si kuat.
Saat melewati si Kuat hanya tatap-tatapan mata saja, kemudian Joshua naik di apa namanya di.
Kedua. Di dalam
BAP, dalam rekonstruksi, saudara sedang terbaring, Ricky menunggu di luar, dan Joshua duduk.
bersimpuh di bawah tempat tidur hai itu betul muhlin automunglia waktu dery impatnggi
Lalu kalau tidak salah Deriki menyampaikan, mohon izin Ibu, ini Yosua.
Terus saya anggukan saja, terus Yosua duduk di sebelah kiri tempat tidur saya.
Ya, dudukan bersimpuh ya.
Betul ya. Kemudian Terus Deriki masih sempat di dalam kamar saya sebentar.
Terus nggak lama Deriki keluar, tapi masih tetap tatapan dengan saya karena pintu warna putih yang kayu itu terbuka.
Hanya pintu kasa itu tertutup.
Tapi Deriki masih bisa melihat saya, jadi saya tidak berduaan dengan Yosua di kamar.
Terus apa yang saudara sampaikan sama Joshua, korban waktu itu?
Waktu itu saya sampaikan ke Yosua bahwa saya mengampuni perbuatanmu yang keji.
Dan saya minta dia.
Resign sebagai yang saudara maksudkan resign.
Resign sebagai ajudan dari, kan kemarin sudah dibantah bahwa Joshua bukan ajudan saudara.
Karena dalam level suami saudara, istri belum mendapatkan ajudan.
Walaupun tugasnya adalah mengawal saudara.
Yang saudara maksudkan resign di sini adalah resign.
Sebagai ajudan dari suami saudara atau resign dari kepolisian?
Resign sebagai driver atau anggota suami saya.
Resign jadi anggota dari suami saudara.
Artinya kembali ke Korps Brimob lagi.
Kalau tidak salah Yosua sudah masuk jadi anggota Bareskrim.
Oh, kalau nggak salah Joshua sudah menjadi anggota Bareskrim.
Sejak kapan Joshua menjadi anggota Bareskrim?
Saya tidak tahu yang mulia karena itu urusan dinas.
Untuk urusan dinas, tetapi saudara yang membantu?
Bukan, waktu itu suami saya.
Suami saudara yang membantu Joshua untuk kembali untuk menjadi anggota Bareskrim ya.
Jadi kembali ke Bareskrim yang saudara maksudkan saat saudara menyampaikan Joshua untuk resign itu.
Saya tidak menjelaskan seperti itu, tapi yang saya.
Maksudnya.
Maksud saya adalah dia tidak bekerja lagi di rumah kami.
Oh, tidak bekerja lagi di apa namanya tempat rumah saudara.
Karena kan pada saat saudara mengatakan saudara resign, posisi suami saudara kan powerful saat itu sebagai Kadiv Propam.
Artinya bisa memeriksa atau memberhentikan seorang anggota kepolisian.
Tetapi maknanya adalah saudara hanya menginginkan.
Dia resign dari
Ajudan.

saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
Lalu.
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
saya tidak mau
Dan dia
saya tidak mau
saya tidak mau
Atas.
saya tidak mau
saya tidak mau
Dan.
Mohon ampun.
Pada.
Ayo.
Lalu.
saya tidak mau
saya tidak mau
Keluar.